Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Pihak istana menjawab kemungkinan adanya perombakan Kabinet Indonesia Maju.
Pada pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Staf khusus Menteri Sekretaris Negara Faldo Maldini.
Memberikan keterangan pers dalam video yang dibagikan kepada media Kamis kemarin.
Menurutnya perombakan atau reshuffle sangat mungkin mengingat ada kursi menteri yang masih kosong.
Namun ia tidak memberikan informasi kapan persisnya Presiden Jokowi akan merombak kabinet.
Ya, semuanya sangat memungkinkan, apalagi masih ada pos menteri yang masih kosong hingga hari ini.
Presiden tentunya sudah memiliki hitungan menghadapi berbagai ketidakpastian global.
Krisis pangan, dan krisis energi yang menjadi perhatian.
Butuh solusi untuk itu, maka perombakan pun dapat dilakukan apabila dibutuhkan.